Sejumlah video di media sosial memperlihatkan antrean ambulans saat akan masuk ke rumah sakit darurat Wisma Atlet di Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Video yang pertama dibagikan oleh akun Dr. Andi Khomeini Takdir di akun Twitternya 15 September.
Dalam cuitannya ia menyebut banyak yang mencari ruang perawatan intensif dan mengantri dengan ambulan.
Sementara akun Andi Khairil juga menunjukkan penampakan yang tak jauh berbeda.
Deretan ambulan ini terekam jelas mengantre untuk mengantarkan pasien saat akan memasuki Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Menurut cnnindonesia.com, Wakil Panglima Komando Tugas Gabungan Terpadu Kogasgabpad Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet,
Brigjen TNI M. Saleh tidak membantah antrian ambulans itu.
Menurutnya antrean terjadi karena banyak pasien masuk harus melakukan registrasi terlebih dahulu dan bukan karena kamar yang penuh.